Ini adalah dokumentasi Ani Yudhoyono saat dirawat di rumah sakit di Singapura.
Doa serta ucapan agar Ani Yudhoyono segera pulih terus mengalir.
Lewat akun Instagramnya, Ani Yudhoyono juga mengunggah foto karangan bunga.
Dan kartu ucapan yang mendoakannya agar segera pulih.
Ani Yudhoyono juga membuat daftar 10 nama dalam daftar ucapan terima kasihnya.
Dari 10 nama yang ditulis Ani Yudhoyono,
Teruntuk Presiden Jokowi, Kapolri, hingga Khairul Tanjung.
Istana juga menyampaikan doa untuk kesembuhan Ani Yudhoyono.
Kepala Staf Presiden Muldoko menyampaikan harapannya.
Agar segala penyakit yang diderita oleh Ani Yudhoyono segera diangkat.